Herd immunity adalah ketika mayoritas populasi kebal terhadap suatu penyakit menular.
Sehingga memberikan perlindungan secara tidak langsung bagi mereka yang tidak kebal.
Mereka yang tidak kebal terlindungi karena berada di antara orang-orang yang kebal.
Sehingga penyakit tidak bisa menular dalam kelompok tersebut.
Jumlah orang yang bisa tertular akibat sebuah penyakit ditentukan dari angka reproduksi dasarnya.
Atau disebut R0.
Sebagai contoh, orang yang mengidap sebuah penyakit dengan R0 2 dapat menularkannya kepada dua orang lain.
Namun jika di kelompok tersebut terdapat cukup banyak orang yang kebal, maka laju penularan dapat ditekan.
Semakin tinggi R0 suatu penyakit, semakin tinggi pula persentase herd immunity yang diperlukan untuk menanggulanginya.
Kekebalan terhadap suatu penyakit itu sendiri dapat dicapai melalui dua cara.
Yakni melalui pemberian vaksin.
Atau secara alamiah ketika seseorang telah sembuh dari penyakit tersebut.
Dan tubuhnya bisa menghasilkan antibodi.
Namun untuk penyakit seperti COVID-19, vaksinasi menjadi sangat penting di Indonesia.
Jika penduduk Indonesia dibiarkan untuk membentuk antibodi secara alamiah,
Maka bisa jadi akan ada 8 juta lebih kematian akibat COVID-19 sebelum tercapainya herd immunity.
But that doesn't.
Mean that the whole city or the whole province or the state or the country.
Is now achieving herd immunity.
The same individuals who are living in that community, the moment they go out.
Side to a place where there is less of herd immunity.

Acceptable. The only way of achieving herd immunity at that scale is through vaccination.
Pada awal pandemi, Badan Kesehatan Dunia atau WHO memperkirakan dibutuhkan herd immunity.
Guna menanggulangi COVID-19.
Namun sejak kemunculan varian COVID-19 yang lebih mudah menular,
Para ahli semakin sangsi herd immunity dapat tercapai.
Kekebalan herd immunity itu jangan diharapkan.
Karena tadi tiga hal tadi.
Vaksinnya punya vaksin efikasi dan dikembangkan secara cepat.
Begitu dalam 9 bulan.
Kedua, orang yang infeksi bisa terinfeksi lagi.
Ketiga, ya bahwa herd immunity tidak akan terjadi begitu.
Tri menambahkan, meski herd immunity COVID-19 sulit diwujudkan,
Namun masyarakat tetap bisa berupaya untuk melindungi orang yang rentan.
Atau tidak bisa divaksin dengan melakukan vaksinasi dan patuh pada protokol kesehatan. Arya Ditotama, Maranatha Tampu Bolon.